Tadi ada sambutan juga dari kerajaan Skotlandia yang sudah berdiri.
Jadi semua kamu pikirkan dulu di mana yang kamu mau.
Oleh sebab itu, siapa pun boleh melakukan melukat dengan catatan.
Biasanya yang lebih tua sih, yang nggak gimana ya, yang nggak cepat rusak.
Hak masyarakat untuk mengetahui kalau waspada itu saya harus berbuat apa.
Membedakan dengan PDI Perjuangan. Bu Mega itu nyaman saja jadi oposisi.